Dugaan keterkaitan Pondok Pesantren Al Zaytun dengan Organisasi Negara Islam Indonesia atau NII disampaikan oleh pemerintah melalui Menko Polhukam Mahfud MD.
Mahfud mengkonfirmasi pesantren Al Zaitun dahulu didirikan organisasi NII dengan nama Yayasan Negara Islam Indonesia.
Sementara Majelis Ulama Indonesia atau MUI menduga adanya aliran dana yang mengalir dari NII ke Al Zaitun maupun sebaliknya.
Dugaan ini diperkuat dengan pengakuan Ahmad Sudimin yang mengaku sebagai mantan anggota NII.
Menurut Sudimin, ia didoktrin bahwa penggalangan dana diperlukan untuk membangun sebuah negara baru yang terpusat di Al Zaitun.
Dengan doktrin itu, Sudimin pernah mengumpulkan dana bahkan dengan cara mencuri dan menipu.
Saya udah minjam.
Ke sana kemari untuk menutupi kebutuhan infak kita gitu.
Dan penebusan dosa kita kan yang belum waktu itu belum saya bayarkan, teman-teman udah nggak bisa dipinjemin lagi.
Akhirnya kita pakai metode lain, menipu lah.
Menipu sudah nggak bisa.
Kita selalu dikatakan bahwa di luar kelompok kita kan kafir.
Termasuk keluarga kita, orang tua kita yang belum berbaiat.
Itu kan kafir.
Mengaku aliran dana dari pemerintah selama ini mengalir deras untuk menghidupi aktivitas Ponpes Al Zaytun.
Dalam laporan keuangannya pada Juni lalu,
Panji Gumilang menyampaikan rasa terima kasih yang besar kepada pemerintah.
Karena bantuan dana yang digelontorkan mencapai 43 miliar rupiah dalam setahun.
Kita ucapkan kepada negara Republik Indonesia.
Telah membantu Al-Zaytun untuk penyelenggaraan pendidikan.
Bantuan totalnya 40.
Terkait hubungan NII dengan Al Zaitun.
Mantan Kepala Badan Intelijen Negara AM Hendro Priyono menyebut
Panji Gumilang adalah sosok yang dibutuhkan untuk menangkal gerakan NII.
Hendro Priyono justru mempertanyakan mengapa Pondok Pesantren Al Zaytun baru diributkan sekarang.
Sejak diresmikan Presiden B.J. Habibie.
Menurutnya, ada campur tangan pihak asing yang membuat polemik Al Zaitun menjadi ramai.
Perang psikologi, perang psikologi.
Jadi yang Al Zaitun pro, Al Zaitun kontra Al Zaitun ini berkembang makin luas, makin luas.
NII pro, NII anti, kan akan meluas seperti anti PKI dulu, PKI pro PKI.
nii pro nii anti maknukan gambar luas gitu
Barang yang tidak ada di perkembangan.
Jadi kalau kita ngomong, tidak mungkin bangsa kita bisa diadu domba Suriah.
Jauh dari hiruk pikuk Ponpes Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat.
Sebuah toko buku di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur,
Rupanya sudah menjual sejumlah buku tentang ajaran Panji Gumilang di pesantren Al Zaitun sejak tahun 2010.
Pada bagian sampul depan tertulis bahwa
Pondok Al Zaytun merupakan pusat pendidikan, pengembangan budaya toleransi dan perdamaian.
Tidak disebutkan penerbit buku ini.
Namun, menurut pemilik toko, buku ini sudah ada di rak dagangan selama 10 tahun dan dijual Rp100.000.
Ini udah lama, Mas, kayaknya di bawah 2000 tahun 2010.
Sampai sekarang nggak diambil, Mbak?
Baru tahu ini Mbak ya setelah pondok.
Rame-rame.
Nggak pernah ngecek.
Setelah viral, pihak toko langsung menarik buku Al Zaitun dari rak penjualan.
Tim Liputan CNN Indonesia.